Mereka bawa uang saya.
Di mana kan malingnya kan?
Pak, di mana malingnya? Apa yang mereka?
Ambil Pak. Mereka ambil gong, Bu.
Hah? Gong? Iya, Bu, gong.
Akhirnya gong gaib ini menjadi milikku juga.
Terima kasih, Mbak.
Gitu loh.
Biar si Nano mati sekalian.
Karena tanpa Gongin, dia nggak bisa buat apa-apa.
Haji Badrun mau dilamar.
Tahan dulu ketawanya.
Mana anak gadis yang Mbah pesan?
Mbah sudah tidak tahan.
Tenang, Mbak, tenang.
Sudah siap di kamar.
Saya sudah beli dari orang tuanya.
Basiya paka e.
Kamu memang tahu kebutuhan Mbak.
bapak tidak habis pikir
Baru juga kita merasakan sukses.
Gong berkah itu malah disikat maling.
Eis tahu siapa orangnya, Pak.
Kamu tahu malingnya, Is?
Soalnya dia pernah ngajak Eis untuk ikut gabung di sanggar tarinya.
Siapa orangnya, Teh?
Kamu yakin dengan ucapanmu itu, Ace?
Fitnah itu dosa besar, Eis.
Euis sangat yakin, Ibu, dengan ucapan Euis.
Haji Badrun ingin menghancurkan sanggar kita.
Haji Badrun tidak ingin sanggar kita menyaingi sanggar dia.
Apa salah kita?
Hingga dia ingin menghancurkan kita.
Orang-orang seperti ini tidak pernah merasa puas dengan apa yang mereka dapatkan.
Bahkan mereka selalu merasa kekurangan.
Apa pun yang mereka lakukan.
Lalu bagaimana dengan gong gaib itu?
Sebaiknya Bapak lupakan saja, Pak.
Memang tidak baik untuk.
Benda pusaka secara berlebihan.
Salah-salah nanti kita bisa termasuk ke dalam orang-orang yang musyrik.
Ya, Bapak sih ikhlas menerimanya, Nak.
Tapi yang menjadi pikiran Bapak,
Bapak takut kalau orang yang mengambil gong itu mendapat prahara.
Karena dia tidak tahu syarat-syaratnya.
Kalau dia tahu syarat-syaratnya.
Pasti orang itu tidak akan mencurinya, Pak.
Jadi Bapak tidak usah bingung.
Karena memang itu bukan tanggung jawab Bapak.
Baik, Pak, baik.
Bapak jangan khawatir.
Penari-penari saya selalu siap, Pak.
Kapan acaranya, Pak?
Dan selanjutnya saya akan datang ke rumah Pak Haji.
Baik, Pak, baik, Pak.
Saya tunggu kedatangan Bapak.
Gong gaib ini benar-benar membawa berkah.
Joy, Wawan, sini sebentar.
Bos manggil kami.
Saya baru saja dapat job besar.
Kalian mau tahu jumlahnya berapa?
Juta rupiah.
Gimana ngitungnya uang sebanyak begitu, Bos?
Pakai kaki kali. Ah, kamu.
Cengengesan aja kamu.
Si bos main kelepak aja.
Sekarang kamu hubungi penari dan pemusik.
Bilang besok kita akan pentas besar.
Di dekat makam keramat Kecebis.
Makam Keramat Kejepit.
Tunggu apa lagi? Mau dikeplak lagi?
tunggu tunggu tunggu
Hentikan acara ini.
Itu kan menghancurkan kalian.
Hentikan suara gong itu.
Kamu pasti sudah mengambilnya.
Kembalikan gong itu.
Jangan percaya ocehan orang ini.
Gong itu sudah menjadi milikku.
Ayo lanjutkan pesta ini.
Aku sudah memperingatkan.
Orang gila itu sudah menghilang.
Ayo kita lanjutkan lagi.
Hentikan acara di makam keramat ini.
Kenapa? Kamu iri melihat saya mendapat job begitu besar? Hah?
Saya tidak main-main, Badrun.
Saya tahu kalau kamu pakai gong gaib itu.
Gong gaib itu dilarang dimainkan di tempat ini.
kamu ingin menangkap siapa
Kamu jangan ikut campur ya.
Tidak ada gunanya menasihati orang seperti dia.
Lebih baik kita segera pergi dari sini.
Aduh.
Tolong, Pak. Kenapa?
kenapa kamu sampai sini pak
upon yuk p satu ratus sembilan puluh dua
jangan semoga iniomasium
keluar jadi pegar ruangan